Di Siberia. Waduh, banyak banget.
Oke, Pak Edi.
Mana pengacara itu?
Pengacara yang janjinya akan mengalihkan semua kekayaan Cleo menjadi atas nama saya.
Mana Pak Yadi?
Pengacara itu, Pak Yadi.
Oh, pengacara itu?
Iya, nanti dia akan datang dalam beberapa hari ini, Mas.
Siapa sih itu orang?
Ganggu orang seneng aja.
Pak Edi, tolong.
Ada lagi di Teheran.
Mana nih pegawai yang lain? Ah.
Kenapa pas di rumah sakit kamu gak mau nungguin aku?
Kenapa kamu malah ngirim cowok aneh buat jagain aku?
Dia bilang nama aku Cipluk.
Padahal kan nama aku Cleo kan, Berry?
Kamu cinta sama aku kan?
Cinta lah sayang.
Wah, udah lama tuh nggak lihat dia.
Om Abi, Tante Cipluk mana?
Iya, padahal kan kita udah bikin ini buat Tante Cipluk.
Tante Cipluk itu nggak akan balik ke rumah kita.
Tante Cipluk mati.
Tante Cipluk udah mati.
Tante Cipluk gak mati.
Tapi ingatan Tante Cipluk itu udah balik.
Dan kemungkinan dia itu nggak inget kamu. Oh.
Sama Bima juga.
Ngapain sih ingatan kamu pakai balik lagi?
Terus ngapain juga kamu balik ke rumah ini?
Hei, kamu tahu gak?
Tinggal sedikit lagi, tau gak?
Semua kekayaan kamu jatuh ke tanganku.
Aku akan berusaha.
Untuk melenyapkan kamu selama.
Kekayaan kamu.
Tetap jatuh ke tanganku.
Gak ada jalan lain.
Aku harus mencari cara.
Untuk menyingkirkan Cleo.
Aku harus tetap mendapatkan semua kekayaanku.
kalian tau kan
aku mau berpikir lagi
Seperti layaknya kecelakaan.
Oke bos, semua pasti beres.
sikirkan make imanmu
dalam perceraian itu
Aku.
Leo, untuk menyambut kedatangan kamu di sini,
Saya udah siapin koki khusus buat kamu.
Supaya dia bisa masakin makanan favorit kamu terus. Oke?
Aku nggak mau makan ini, Berry.
Aku pengen makan mie ayam.
Sekarang kamu siapkan mie ayam yang banyak dan enak untuk Nyonya.
Permisi, Nyonya.
Bukan kamu yang salah.
Jadi kamu nggak perlu ngundurin diri.
Aku cuma pengen mie ayam yang lain.
Yakin? Kamu dianterin?
Aku cuma pengen jalan-jalan sebentar ya ke bukit.
Dia dalam perjalanan ke bukit sendirian.
Cari tempat yang aman.
Langsung selesaikan, oke?
Kita udah ngikutin mobilnya nih, Bos.
Kalau ada ketemu jalan.
Cleo pasti mati.
Dan semua ini.
Akan tetap menjadi milikku.
Pengacara keluarga sudah datang sekarang.
Nyonya Cleo sudah ditemukan.
Pengalihan hak milik.
Tidak jadi dilaksanakan.
Saya mau menyerahkan ini.
Apa ini, Pak?
Memberikan rekaman gambar ini kepada saya.
Baik, saya kira.
Karena saya masih ada urusan.
Seluruh harta kekayaan saya.
Ke tangan putri saya.
Dan setelah Cleo meninggal,
Kalau Cleo meninggal secara tidak wajar.
Mayatnya tidak ditemukan.
Dia mati dibunuh.
Dan lain sebagainya.
Yang mengandung unsur kesengajaan.
Ke panti asuhan.